Keluhan serupa juga disampaikan Ketua BEM Universitas Jenderal Sudirman.
Di rapat dengar pendapat bersama Komisi 10 DPR.
Ia menyebut kenaikan UKT di Universitas Jenderal Sudirman mencapai 500%.
UKT di Unsoed ini naik melambung sangat jauh tinggi. Naik bisa 300 sampai 500%.
Contohlah di fakultas saya sendiri, saya dari Fakultas Peternakan.
Itu yang sebelumnya Rp2.500.000 sekarang naik menjadi 14 juta.
Bagaimana kita tidak marah dengan hasil seperti itu, gitu.
Akhirnya di tanggal 3 Mei kemarin itu kita audiensi terakhir dengan pihak rektorat.
Sebelumnya Peraturan Rektor nomor 6 tahun 2024 sudah dicabut.
Ini adalah peraturan yang mengatur tentang UKT ini.
Dicabut diganti dengan Peraturan Rektor nomor 9.
Tetapi digantinya pun menurut kami itu masih belum menjawab segala tuntutan kami.
Contohlah balik lagi di fakultas saya.
Itu hanya turun untuk golongan terbesarnya.
Untuk gorongan terbesarnya hanya turun 80.
Itu benar-benar menjadi keresahan kami.